Mungkin ada yang mau dibicarakan.
Nggak jadi deh, Pak.
Nanti aja saya balik lagi ya.
Pak Ustadz mah gak mungkin ngiler.
Pak Ustadz mau beli berapa?
Eh, saya tidak bilang mau beli.
Ya. Eh, tunggu, tunggu.
Saya tidak bilang mau beli.
Dari tadi nggak ada yang mau beli sugar Ice.
Kan sudah saya bilang.
Kamu jualan waktunya tidak tepat.
Sekarang orang pada puasa.
Waktu berbuka masih lama.
Kamu salah timing.
Tinggal di rumah Mangkos.
Diomel-omelin terus sama Bibi.
Sekarang malah diginiin.
Emang gak enak nasib jadi orang numpang.
Memang kamu sudah tidak tinggal lagi sama Koswara?
Makanya Ica jualan sugar.
Biar bisa dapat makan.
Kalau begitu sekarang kamu kembali ke rumah Koswara.
Dan tidak perlu bayar kos.
Tapi pura-puranya nyariin Moms.
Tapi mamsnya aku ke mana sih?
Ada perlu ke.
Pak Mustaqim juga ya, Ce.
Siapa yang duluan nih?
Kamu kan pasti urusannya lebih penting, cu.
Jangan, Ciyoyo aja yang duluan.
Iya, Popon teh lupa. Maaf ya, Bu.
Kan sudah saya bilang kamu jangan ceroboh.
Anak-anak, kalian tunggu di luar dulu ya.
Kita bantuin yuk.
Yuk. Ya, Popon juga tahu.
Guru, kita bantuin ya, Bu.
Mungkin ada yang mau dibicarakan.
Nggak jadi deh, Pak.
Nanti aja saya balik lagi ya.
Kalau gitu saya permisi.
Giliran kamu tuh, Cu.
Kamu hari ini.
anggap saja adanya
Alhamdulillah baik, Pak.
Cucu teh mau ngundurin diri, Pak.
Kamu kan anak muda, cuy.
Masalah cerai gimana ngurusnya?
Nikah aja belum, Mang.
Gimana tahu urusan cerai?
Mungkin kamu punya teman.
Yang sudah cerai.
Kalau bisa mah jangan sampai cerai.
Satu yang harus kamu ketahui.
Begitu kamu siap nikah.
Artinya juga kamu harus siap.
Apabila kondisi memaksa.
Kamu harus bercerai.
kamu harus bercerai
kamu harus berkeras
Sudah selalu bilang sama kamu.
Konsentrasi kalau kerja.
Oh, sama dong. Claudia teh juga puasa.
Mending kamu bantu-bantu aja tuh, kesian tuh yang lain pada kerja ya.
Gak baik ya berduaan sama yang bukan muhrim.
Makanya atuh War, Claudia teh harus dijadiin muhrim.
Kamu apa-apaan sih, Klau ah?
Nih, Jennifer, bisa nggak? Bisa, Deb. Aku cobain dulu ya.
Beb, ya. Dari
Kita main engklek yuk.
Ada masalah apa, Cu? Sampai kamu ambil keputusan untuk resign?
Gak ada, Pak. Gak ada masalah apa-apa.
Bener kemauan cucu sendiri.
Sayang, Cu. Karir kamu itu lagi bagus di sini.
Anak anak kamu sedang berharap banyak sama kamu.
Lagian kan kamu bisa dapat uang banyak dari pekerjaan ini.
Kenapa harus ditinggal, Cu?
Saran saya, coba kamu pikir lagi keputusan kamu ini, ya.